Kegiatan vaksinasi COVID-19 sambil belajar membatik digelar di Puri Begawan Bogor, Jawa Barat pada Selasa 5 Oktober.
Tak kurang dari 1.200 orang berusia di atas 12 tahun telah terdaftar untuk menjalani vaksinasi COVID-19.
Dan diyakini jumlahnya akan terus bertambah melihat antusiasme warga yang datang ke lokasi.
Jumlah warga yang datang sebenarnya telah jauh melebihi target panitia sebelumnya 1.000 orang.
Meski demikian, panitia menyebut belum membatasi jumlah warga yang datang.
Selama jumlah vaksin jenis Pfizer yang digunakan masih mencukupi.
Dan persyaratan kependudukan berupa KTP dan KK dipenuhi.
Jadi konsepnya adalah vaksinasi, tapi kita ada nuansa seni budaya Bogor.
Kita punya batik gitu ya, dan kebetulan 2 Oktober kan Hari Batik Nasional ya. Jadi kita mengambil momentum itu.
Kegiatan yang merupakan hasil
Kolaborasi Kagama Bogoraya bersama Perempuan Berkebaya Indonesia PBI Bogor.
Batik Handayani Geulis, dan Dinkes Kota Bogor ini disambut baik oleh peserta vaksinasi.
Salah satu poin ini iya, saya mendorong saya untuk ikutan vaksin karena ada acara batik.
Karena saya juga pengen tahu gitu untuk batik itu caranya gimana gitu.
Walaupun saya pernah juga waktu itu ke daerah Jogja kan ada acara batik juga.
Jadi kita nggak merasakan apa ya, takut apa gitu, nggak, jadi nggak merasakan sakit setelah divaksinasi ini.
Tadinya kan saya takut itu.
Adanya kegiatan tambahan berupa belajar membatik dan juga pemberian door prize khusus bagi warga yang telah divaksin.
Dianggap sebagai daya tarik tersendiri.
Lebih dari 10 vaksinator dari Dinkes Kota Bogor bertugas membantu penyuntikan vaksin kepada warga yang datang.
Nantinya, peserta vaksinasi dosis pertama akan kembali diundang.
Untuk menjalani vaksinasi dosis kedua di lokasi yang sama 21 hari mendatang.
Nah, ini mungkin yang disebut dengan konsep sambil menyelam minum air.
Karena hari ini bagi siapa saja yang ikut serta vaksinasi COVID-19 juga bisa sekaligus belajar membatik.
Bagi saya ini merupakan konsep yang menarik.
Karena selain bisa mengikuti vaksinasi, juga bisa mengurangi ketegangan para peserta vaksinasi hari ini.
Dan juga belajar budaya batik.